Perempuan itu harus menahan rasa.
Senyumnya harus jadi misteri.
Kalau nanti kamu ada masalah sama si Dede.
Atau mencari peluang untuk menggantikan si Dedeh dengan yang lain.
Kamu teh harus ingat terus masa masa sulit yang kemarin.
Betapa kamu melakukan segala hal untuk mempertahankan si Dedeh.
Kang Koswara betul.
Saya akan selalu mengingat.
Sob, biasanya perempuan kalau sudah menikah teh.
Manja sama penuh perhatiannya teh pas pacaran doang.
Itu mah Kang Koswara.
Kalau saya mah enggak.
Mesranya tetep.
Kasih sayangnya tetep.
Udah bisa meluk, udah bisa gandengan.
Karena udah muhrim.
Saya mau bikinin kamu cilok.
Karena kamu sedang bahagia, gratis buat kamu.
Terima kasih, Kang Koswara.
Harus pedes ah.
Sip.
Pemberitahuan.
Kok tulisan tangan?
Iya, Ibu Sekretaris RW sedang tidak berada di rumah beliau.
Gak usah baku gitu dong bahasanya.
Bahasa sehari-hari aja tuh.
Baguslah kalau begitu.
Pilih yang muda-muda.
Dibanding zaman dulu di Cibarengkok.
Pilihnya yang tua-tua.
Ya sudah kalau gitu Pak RT.
Mau ngasih surat edaran ke RT lain.
Mau cari siapa?
Tahu setiap gerak.
Ceng, tenang Ceng, badai pasti tidak akan berlalu.
Kusoy, pekerjaan kita ini sebenarnya gampang. Iya, Pak Saum. Kita tinggal memberi pupuk, menyiram.
Menjaganya. Seterusnya Allah yang akan meneruskan. Betul, Pak Saum. Malu sama manusia.
Kita bisa lari. Malu sama Allah. Ke mana kita sembunyi?
Surat dari mana? Nggak tahu.
Mana tuh, Kum?
Surat edaran dari RW.
Sekarang kamu sudah tenang kan, Doi?
Untuk masalah Jennifer.
Makasih ya udah bantuin saya.
Kalau datangnya gini hari.
Kita semuanya udah masak atuh, Mak.
Kita belanja saja, Doi.
Daripada dilihatin terus begitu.
Emangnya kenapa kita diliatin, Kum?
Pokoknya belanja saja nya.
mak mau keluar dulu sebentar ya emang ya
Ntar cuciannya biar.
Ini mah dikit lagi selesai.
Tiap hari bulak balik ke warung Entin cuma untuk nyuruh kamu pulang nyuci.
Kalau gitu Aceng ke

Perempuan itu harus menahan rasa.
Senyumnya harus jadi misteri.